Menghindar kan? Kamu kayak nggak mau ngomong sama aku. Dan kamu kan juga sebenarnya bisa bicarain ini sama mama kamu.
Harusnya mah teh bisa diatur lah ya teh.
Tapi si ketek suketeknya ada di sana.
Kayaknya sih sepertinya begitu, Teh.
Ya udahlah kalau gitu saya ikut aja ke sana ya.
Gak aman kayaknya ini.
Kan kalau misalnya saya ada di sana, si ketek suketek juga nggak berani macem-macem sama Akang Abah.
Saya tuh kudu bawa bodyguard seperti ini nih.
Jadi saya juga aman dari godaan setan yang terkutuk.
Ya udah berangkat aja yuk.
Ini makanan disimpan dulu.
Lebar ini mah.
Ya, kita jalan dulu ya.

Iya ya, kita ada janji habis makan siang ya sama Bu Sugeng ya. Iya.
Saya udah nyampe di sini.
Kayaknya Jack mau pergi ya?
Kenalin, ini calon suami saya.
Jangan lupa undang-undang.
Oh tidak, saya mah tidak akan melupakan Undang-Undang Dasar 1945, saya udah hafal dari SMA.
Maksudnya undang-undang kalau nanti kita hajatan.
Lain kali nanya dulu, ini kalau kenceng salah.
Maaf atuh Bu Ageng ya.
Saya pasti insya Allah kalau hajatan saya undang.
Soalnya janji sama Ambu Sugeng.
Tuh, kalau namanya janji teh tidak boleh diingkari, harus ditepati.
Kalau begitu saya jalan sendiri juga tidak apa-apa kok.
Asal jangan cembokur saja.
Kurang dikit.
Tuh, ya. Jangan ah, saya nggak jadi pergi lah kalau gitu.
Bismillah, bismillah, percaya. Ya udah.
Saya jalan dulu ya. Assalamualaikum.
Duduk Bu Sugeng yuk. Ini diberesin, Nat.
Jadi pas kejadian Roger nabrak itu lo ada di dalam mobilnya?
Terus yang ditabrak Bella.
Sekarang keadaan Bella gimana?
Sekarang Bella itu lagi dirawat di rumah sakit, Ray.
Dan kayaknya untuk sementara waktu dia nggak bakal bisa jalan dulu.
Gue takut dia lumpuh, Ray.
Kasian banget ya Bella.
Makanya gue jadi ngerasa gue tuh berdosa, Ray.
Berdosa? Kenapa lo mesti ngerasa berdosa, Jin?
Lo gak salah.
Yang nabrak itu kan bukan lo, cuma kejadiannya lo lagi ada di dalam mobil itu.
Dan kalau kayak gini mending lo tinggal laporin Roger aja ke polisi.
Ya nah itu dia.
Gue memang awalnya mau ngelaporin ke polisi.
Terus Rey ngancem gue kalau sampai gue laporin ke polisi.
Dia bakal berbuat jahat sama salah satu yang orang yang deket sama gue.
Karena lo adalah orang yang paling deket sama gue.
Gue takut lo kenapa-napa.
Kalau gini ceritanya sih, kayaknya gue mesti ngomong sama Mondi dan anak-anak deh.
Soalnya ini gak bisa dibiarin, Jin.
Orang jahat tuh gak bisa dibiarin gitu aja.
Dia harus jera, dia tuh harus dapat hukuman.
Gak tahu nih.
Biasanya sih nggak telat.
Masih lama nggak?
Kalau masih lama kayaknya gue pulang duluan deh.
Oh iya Re, gue juga deh.
Kayaknya nyokap gue juga pengen ngobrolin itu deh.
Yaudah kalau gitu gak apa-apa kok, kalian pulang duluan aja.
Udah, kalian tenang aja, kan ada gue.
Iya, lu mah emang kesenengan kalau ditinggal gua.
Orang rame kok di sini.
Udahlah, kita cabut duluan ya.
Aku mau nanya sama kamu jujur deh.
Ini soal yang tawaran iklan itu.
Entah kenapa aku ngerasa kalau kamu belum.
Belum menjawab pertanyaan aku dengan jujur selama ini.
Sebenarnya benar kan, Boy? Yang aku bilang sama kamu.
Mama kamu ngelarang kamu ya buat deket sama aku.
Ya nggak gitu juga kali, Rev.
Ya, terus alasannya apa?
Boy, please. Aku butuh kejujuran di sini.
Aku mau kamu berterus terang sama aku.
Sekarang kalau mama kamu alasannya.
Schedule-nya kan bisa disesuaikan sama kamu.
Alasan mama kamu tuh bukan itu, Boy.
Mama kamu punya alasan lain.
Dan yang tahu.
Karena setiap kali aku ngebahas tentang ini.
Kamu selalu kayak menghindar, kan?
Dan kamu kan juga sebenarnya bisa bicarain ini sama mama kamu.
Mama aku tuh sebenarnya bukannya ilfil sama kamu atau marah sama kamu.
Mama aku tuh bingung.
Kalau misalnya hubungan kita lanjut.
Kayaknya nggak ada gunanya ya.
Kalau misalnya Adriana itu masih jadi mama tiri kamu.
Dia kan banyak cara untuk.
Mengganggu hubungan kita lah.
Bikin kita gak bersatu lagi.
Karena mama aku tuh tahu banget.
Adriana tuh sifatnya kayak gimana.
Kalau misalnya Adriana itu udah ngontrol papi kamu lagi.
Ya enggak lah, Budi.
Aku tuh gak bisa kali jauh dari kamu.
Sejak aku dekat sama kamu.
Selalu banyak rintangan.
Hambatan yang kita lewati.
Jadi menurut aku hambatan dan rintangan kayak gini.
Kita harus hadapin itu dengan tenang.
Masa cuma hambatan ini kita jauh-jauhan sih?
Kamu juga kan gak bisa.
Dan aku tuh selalu berdoa.
Semoga aja ada kejadian.
Yang bikin mama aku sadar.
Ini butuh waktu.
Sebentar Budi, sebentar sayang.
Reva, maaf saya terlambat.
Tadi tengah jalan ban mobilnya kempes.
Jadi saya ganti ban mobilnya dulu.
Tenang aja, Boy.
Pulang dulu ya, Boy.
Kamu suka kan?
Nggak ada musiknya ya.
Ini kenapa kosong sih?
Kamu pasang ke lain kali.
Kalau kamu yang minta.
Apa pun akan aku usahakan.
Sweet banget sih.
Nah, ini pertama kali tau aku naik angkot.
Naik angkotnya berdua.
Ada penumpang tuh.
Lagi kepengen berduaan.
Mentang-mentang berduaan lo.
Udah jalan sono.
Gue sumpahin lo makmur.
Tapi kamu jangan kabut-kebutan kayak angkot lain.
Kalau angkot lain kan serem ya kebut-kebutannya.